Lokasi proyek pembangunan MRT fase 2A di kawasan Glodok menuju kawasan kota atau Batavia ini adalah
Tempat ditemukannya sebuah struktur atau bangunan yang diduga oleh para arkeolog adalah cagar budaya.
Yang sudah berusia ratusan tahun. Nah, di sini nampak dari struktur bangunan yang ada ini semacam
Saluran pipa air bawah tanah yang diduga sudah dibangun sejak era pemerintahan kolonial. Lokasi
Ditemukannya saluran air ini berada tepat di sekitaran kawasan Kota Tua atau di kawasan Glodok.
Yang merupakan kawasan luar tembok dari pusat pemerintahan Batavia kala itu. Susunan batu bata.
Merah dan kuning serta pipa khas Eropa menandai saluran ini dibuat saat era pemerintahan kolonial.
Untuk mengalirkan air bersih ke pusat pemerintahan kala itu, Batavia. Kita langsung turun ke lapangan.
Kita teliti, baru kita tahu bahwa itu adalah saluran kuno. Jadi berdasarkan temuan itu maka dilakukan.
Pembukaan yang skalanya jadi sangat besar. Dan ternyata saluran itu adalah sepanjang jalan pintu.
Besar Selatan, 410 meter ya mungkin.
Dan dari peta-peta pertengahan abad ke-8, ke-18 itu kita temukan satu informasi yang
Menarik yaitu pada waktu itu VOC membangun satu sistem air untuk mengalirkan air bersih ke dalam.
Kota, karena dalam kota ini airnya kotor. Selain struktur bangunan, peneliti juga menemukan benda-benda artefak.
Yang tertimbun tanah. Nah, antara permukaan jalan sekarang dengan lapisan teratas dari saluran ini.
Kita menemukan tanah timbunan dan dari situ kita menemukan banyak sekali artefak. Dan artefak-artefak itu
Mewakili masalah yang 350 tahun tadi. Wah, kebanyakan pecahan keramik ya. Pecahan keramik itu dari Cina.
Dari Vietnam, dari Thailand, kemudian juga ada pecahan-pecahan gerabah dari buatan lokal.
Ya, ada juga keramik dari Jepang. Jadi kita bisa melihat bahwa sebetulnya Jakarta dari dulu memang sudah jadi melting pot ya. Semua bangsa.
Ada di situ, semua berdagang di situ, dan ciri kotanya itu kuat sekali di Pintu Besar Selatan. Beberapa benda yang sudah
Diidentifikasi sementara disimpan untuk dipamerkan kepada publik. Selain saluran air, temuan yang ada
Dalam proyek MRT fase 2A Thamrin Kota adalah berupa jalur trem lama. Proses penelitian akan objek-objek
Ini dikebut agar proses penyelamatan tidak mengganggu pembangunan jalur MRT. Edo Ekariski,